Rabu pagi, akun resmi YouTube DPR RI diretas oleh pihak yang belum diketahui.
Setidaknya sampai pukul 11 siang, akun tersebut menampilkan tayangan judi daring secara langsung.
Sekjen DPR RI Indra Iskandar pada Rabu pagi menyatakan DPR masih terus berkomunikasi dengan sejumlah pihak.
Untuk mengusahakan pemulihan akun dalam kurun waktu 1 jam ke depan.
Indra membenarkan peretasan terpantau sejak pukul 5.30 pagi ini. Olur be, olur be.
Komunikasi dengan pihak Google, Bareskrim hingga BSSN terus dilakukan intens.
Supaya bisa menemukan penyebab dan pelaku peretasan.
Lebih lanjut, Pustekinfo DPR juga telah atau tengah melakukan pemulihan secara manual.
Indra berharap dalam kurun waktu 1 jam akun YouTube bisa digunakan kembali.
Untuk menayangkan rapat di Komisi DPR RI secara langsung.
Terpantau di Rabu ini ada sekitar 11 agenda rapat DPR.
Yang harusnya.
Bisa diakses secara langsung melalui YouTube DPR RI.
Sementara itu, hingga Rabu jam 12 siang, akun YouTube DPR RI hilang. Kami masih berkomunikasi di samping dengan Google Indonesia juga dengan Google Amerika untuk memastikan penyebab kenapa akun YouTube DPR ini bisa ditembus.